Tapi ternyata tidak semudah itu.
Mencukur bulu domba ini juga untuk mencegah agar dombanya tidak mudah terserang penyakit kulit.
Ini salah satu waduk terbesar yang ada di Indonesia.
Harga satu lembar tikar pandan bervariasi tergantung ukuran.
Ya, ini lumayan pedes juga mata nih.
Ini seret. Oh, nggak bisa.
Di Tumbuk, kita akan tumbuk.
Ketika saya membeli suatu karya seni.